Jumlah kasus COVID-19 di Indonesia mengalami peningkatan dalam sepekan terakhir.
Kenaikan terhitung 44,15% lebih tinggi dibandingkan pekan sebelumnya.
Berdasarkan data yang dihimpun dari laporan harian pemerintah,
Tercatat selama periode 1 sampai 7 Juni.
Jumlah kumulatif kasus konfirmasi COVID-19 dalam sepekan berjumlah 2.687 kasus.
Sementara pada periode 25 sampai 31 Mei, kasus COVID-19 berjumlah 1.864 kasus dalam sepekan.
Kepada cnnindonesia.com, Kabid Penanganan Kesehatan Satgas COVID-19.
Alexander Ginting mengungkapkan bahwa target kebijakan PPKM dapat dihentikan.
Apabila tidak terjadi lonjakan kasus COVID-19 di Indonesia.
Selama 6 bulan pasca Lebaran atau sekitar Oktober 2020.